Menjelang hari akhir pendaftaran Capres-Cawapres, nama Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno muncul.
Dan disebut masuk ke bursa cawapres Prabowo.
Partai Gerindra membenarkan hal ini.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Fadli Zon mengatakan.
Nama Sandi muncul bukan dari internal partai.
Tapi dari partai politik lain atau kelompok tertentu.
Menurut Fadli, hingga kini Gerindra tetap memprioritaskan nama-nama yang muncul lebih dulu bersama mitra koalisi.
Dengan masuknya nama Sandi, total ada 4 nama yang paling kuat akan menjadi pendamping Prabowo.
Mereka adalah Ketua Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Anggota Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Serta Ustadz Abdul Somad yang diusulkan Ijtima Ulama.
Wacana ya, masih wacana. Berarti memang wacana itu ada itu. Ada yang mau.
Tapi kita prioritaskan tentu dari.
Kesepakatan empat partai politik. Nama Sandi ini muncul dari internal atau eksternal partai? Pihak luar. Saya kira dari luar ya. Dari luar. PAN dan PKS begitu ya? Belum tahu, belum tahu. Tapi dari internal Gerindra sendiri belum ada. Tapi dari Partai koalisi, Bang, ya? Kenapa? Bukan dari non partai.
Belum tahu juga, saya kira bisa saja dari usulan kelompok dan sebagainya.
Politik memang tidak ada yang mustahil.
Tetapi kita prioritaskan dulu sekarang apa yang menjadi usulan-usulan resmi.
Atau endorsement dari partai politik dulu yang akan menjadi mitra koalisi kita.